Tim gugus tugas penanganan COVID-19 Jawa Timur mendata sejumlah klaster baru COVID-19 di Jawa Timur.
Kemunculan klaster baru ini di antaranya terdeteksi di Bojonegoro serta Surabaya, meliputi klaster pasar dan komunitas gereja.
Kemunculan klaster baru COVID-19 disampaikan langsung Ketua Tim Rumpun Tracing Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Jawa Timur, Kohar Hari Santoso.
Selain klaster pasar di Bojonegoro, klaster terbaru hingga 8 Mei ini ditambah klaster Pasar Simo serta klaster komunitas gereja di Menanggal, Surabaya.
Hasil rapid test klaster Pasar Bojonegoro menunjukkan dari 269 pedagang, 86 di antaranya reaktif dan kini sudah dikarantina.
Anggota komunitas gereja di Surabaya juga sudah mengikuti rapid test, tetapi hasilnya belum diterima tim gugus tugas.
Adapun klaster Pasar Simo Surabaya.
Surabaya masih dalam pendalaman karena datanya belum terperinci.
Selain itu, tim juga masih mendalami dugaan klaster baru di sebuah perusahaan di Pasuruan.
Sementara itu, hasil tracing terbaru klaster pabrik rokok Sampoerna menunjukkan 12 dari 163 karyawan yang menjalani tes swab mandiri oleh perusahaan rokok itu dinyatakan positif.
Sebelumnya, 63 karyawan pabrik rokok tersebut terkonfirmasi positif COVID-19.
Yang Bojonegoro tadi akan kita bantu lewat Saiful Anwar. Saiful Anwar sudah bisa melakukan PCR.
Ini di Surabaya ada baru lagi, Dok, di Pasar Simo. Dok.
Seperti apa dok untuk tinjauan sementara, hasil tracing sementara?
Kita belum dalami yang Sarsimo itu, tapi beberapa memang laporannya ada.
Memang komunitas yang pasar ini cukup riskan.
Main titip untuk melakukan penjarangan, jaga jarak, physical distancing di pasar-pasar mesti dilakukan.